Dunia otomotif pada Juli 2017.
Lalu, McLaren baru saja
Melaunching varian terbaru dari kelas
Sport Seriesnya, yakni McLaren 570.
Spider, mobil dengan aplikasi.
Atap terbuka ini baru saja diperkenalkan.
Di Indonesia oleh McLaren Jakarta.
Di awal 2018 ini. Lantas
Bagaimana sih penampilan dan juga performa?
dari pesaing porsche sembilan ratus sebelas
Turbo S dan juga Aston Martin.
Vantage? Simak reviewnya berikut ini.
Ini adalah sebuah perkenalan anggota.
Baru dalam klan supercar pada
Awal 2018 di Indonesia.
Hasil karya desainer Robert Moville ini.
Merupakan yang pertama di Indonesia.
Debut pertama mobil ini secara
Global adalah pada Juli 2000.
Lalu di negara kelahirannya.
Baru tahun 2018 ini.
Diperkenalkan kepada Indonesia.
Untuk melengkapi varian yang sebelumnya.
Sudah terisi oleh McLaren 540.
Dan 570 GT di kelas.
Dibekali mesin yang sama dengan.
Pendahulunya, yaitu 3800 cc.
dengan daya lima ratus tujuh puluh
Ada tiga mode berkendara.
Yang bisa digunakan untuk mencoba buasnya.
Pertama ada normal.
Dengan sumber mesin tersebut.
McLaren 570S dapat berakselerasi.
Mulai 0 hingga 100 km per jam.
Dalam hitungan waktu.
Dan raihan kecepatan maksimalnya.
Mencapai 328 km per jam.
Yang menjadi pembeda.
Antara 570 S Spider.
Dengan para pendahulunya adalah.
Tersematnya mekanisme atap terbuka.
Yang berbahan serat karbon.
Pengendara bisa membuka.
Ataupun menutup atap dalam waktu 15 detik.
Tidak lebih dari 40 km per jam.
Pada supercar kebanyakan,
Versi Spider biasanya memiliki
Bobot lebih berat dibanding versi coupe.
Atau GT. Hal ini masih
Berlaku pada 570S Spider.
Yang memiliki timbangan yang sedikit berlebih. Sementara ini karena dia menggunakan.
Beratnya yang hanya sedikit beda. Jadi akselerasi dan handlingnya semuanya tidak tampak bedanya. Sekitar 0,1. 0,1 saja. Dan bedanya dengan 57 GT.
Adalah 57 GT itu.
Ada glass top atasnya.
Glass top di mana dia tidak bisa dibuka.
Ciri khas mobil pabrikan asal kota Surrey ini.
Memang mengedepankan aerodinamika.
Mulai dari depan hingga buritannya.
Selain untuk meningkatkan
Daya tekan ke bawah atau.
G-force yang lebih baik.
Setiap lekukan yang ada juga mempengaruhi.
Arah udara untuk bisa menjaga.
Artinya, 570S Spider masih konsisten.
Dengan label yang melekat pada jati diri McLaren.
Untuk selalu mengacu pada ilmu pengetahuan.
Dalam setiap rancangan mobilnya.
Untuk ukuran sebuah supercar,
Desain dari kabin pengemudi di mobil ini.
Tapi kalau kita melakukan ini.
Kita akan tahu.
Ada yang tidak biasa.
Sayangnya untuk urusan harga.
McLaren masih menutup rapat.
Hal ini guna melihat antusiasme.
Kaum jetset Indonesia kepada mobil.
Yang sejajar dengan Aston Martin Vantage.
Lamborghini Huracan, dan Ferrari 488.
Albi Pratama, Jakarta.